Kamu gak kenapa-napa kan?
Kamu gak luka kan?
Gak apa-apa, Tante.
Tante bawa ke rumah sakit ya sekarang.
Enggak, Tante, tadi aku cuma pusing.
Enggak, aku mau pulang aja.
Yaudah, Tante antar pulang ya.
Intan, kalau tante?
Yaudah yuk, yuk. Kamu bisa berdiri.
Kenapa kamu biarkan aku sakit seperti ini?
Dia terpaksa harus kerja keras.
Untuk menutupi kebutuhan kami.
Padahal usianya masih terlalu kecil.
Anak seumur dia.
Masih bermain bersama teman-temannya.
Kamu kenapa nangis?
Intan bukan Tiara.
Intan yang sabar ya.
Mama pasti akan memanggilmu sebagai Intan anaknya.
Aku akan selalu berdoa biar mama cepat sembuh.
Jangan, ini buat Juara.

Intan, Intan nggak apa-apa? Hah? Om.
Udah. Ini udah kotor gorengannya, dibuang aja ya.
Kan aku harus cari uang.
Intan, ini buat Intan.
Ya, Om. Nggak usah.
Gini aja, anggap aja Om borong semua gorengannya, ya. Nih.
Udah, ini udah kotor. Udah nggak bisa dijual juga.
Nih, jangan ditolak. Om beli semua gorengannya.
Jadi sekarang jangan nangis lagi. Senyum dong.
Nah, gitu dong, harus senyum.
Nah, kan lebih cantik.
Janji jangan sedih lagi.
Abis ini Intan mau ke mana lagi?
Abis ini Intan mau nyetor uang ke Poninin.
Tapi Intan harus ingat, jalannya harus hati-hati ya.
Ya udah hati-hati ya. Nih. Hati-hati. Ya, Om. Maafin Bapak, Intan. Cuman
Semua kesalahan Bapak.
Ponakan tante yang cantik.
Ingat ya, pokoknya kamu harus rajin belajar, oke?
Au.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Kamu gak luka kan?
Gak apa-apa, Tante.
Tante bawa ke rumah sakit ya sekarang.
Kamu yakin kamu gak kenapa-napa?
Enggak, aku mau pulang aja.
Yaudah, Tante antar pulang ya.
Kamu bisa berdiri nggak?
Mertuanya Kak Ardi.
Siapa Intan ini sebenarnya?
Apa rumah ini udah dijual ke orang lain?
Dan yang tinggal sekarang ini adalah orang lain.
Bukan Bu Narsi lagi.
Ini rumah aku, Tante.
Kamu tinggal di sini sama siapa?
Mereka berdua sakit, Tante.
Jadi aku harus merawat mereka.
Mama dan eyang kamu sakit.
Aku sakit truk.
Mama juga sakit.
Jadi mama gak bisa ke mana-mana.
Kamu sekolahnya gimana?
Aku nggak sekolah, Tante.
Aku harus jualan gorengan.
Itu mama, Tante.
Dia emang suka ngamuk.
Aku pengen ketemu sama Tiara.
Seperti suara Kak Naila.
Dia nyebut-nyebut Tiara.
Apa benar itu dia?
Sayang, Tante boleh kan ketemu sama mama kamu?
Kalau lagi ngamuk bahaya.
Kamu jangan khawatir ya.
Tante jamin mama kamu gak kenapa-napa.
Ya ampun, ternyata benar itu Kak Naila.

Berarti anak ini.
Intan adalah anak dari hasil perkosaan itu.
Naila jadi seperti ini.
Kamu tenang ya.